Ih, gila ya lo berdua emang gila, aduh.
Tuh makanannya tuh, makanannya tuh.
Tapi emang beneran nomornya salah?
Perasaan enggak deh, orang gue dapet nomornya dari Ian.
Eh, tapi mungkin deh.
Gue lagi ngeliatin mukanya dia nih imut-imut, ganteng gitu.
Biasa aja sih, cuma ya udah diimutin aja nggak apa-apa.
Kali ya?
gila beres sih
gila beres sih
gila beres sih
Iya, karena rencana lu untuk jebak gue udah berhasil gitu.
Hah? Jebak apaan sih, Mon?
Gak usah pakai pura-pura lagi.
Dari tadi gue nungguin lo, yang datang siapa?
Anak warrior yang mukul-mukulin gue.
Itu rencana lo juga kan? Hah?
Ya ampun, sumpah Mon, gue gak tau apa-apa.
Gue tuh tadi lagi di jalan.
Gue gak mau denger omongan lo lagi ya.
Tolong kasih tahu Boy sama teman-temannya.
Kalau hari ini juga.
Gue jadi gak enak gini sama Boy.
Lo kan tahu kalau Boy gak bakal ngelakuin itu ke lo.

hah gue gak mau percaya sama orang

ya gue gak mau percaya sama orang

Banget, men. Karena
Udah main hati. Itu aja.
Nah, itu dia.
Dia yang ngomporin biar Warrior sama Serigala tuh perang.
Kayaknya Boy bener deh.
Semua urusan geng kita.
Ujung-ujungnya cuma bikin masalah.
Geng kita udah gak asik lagi kayak dulu.
Ada anak sekolah, men.
Gak masuk kalian.
Ntar jewer lagi kupingnya.

Jewer.
Hei, kalian tahu nggak?
Kita udah balas sakit hati kita sama geng.

dan kita udah bakal jaketnya dia

Ini udah makin gak bener.
Ini gak akan pernah ada ujungnya.
Bener kata Boy.
Kalau kita bakal ribut terus.
Gue bisa cari orang lain yang gak pengecut seperti kalian.
gue bisa cari orang lain yang gak sepuluh cut seperti kalian
Lu dijebak.
Lu sih gak mau dengerin kita, Mon.
Cewek itu emang cuma umpan buat lo.
Dan lo udah kepancing, Mon.
Mon.
Kita harus balas mereka, Bos.
Jangan sampai mereka ngerasa kalau mereka itu udah menang.
Lihat aja si Boy.
Mereka memang gak pernah mau kalah.
Dan sekarang juga.
Itu emang niatan gue.
Gimana kalau kita mulai dari si Boy?
Kita incer dia.
Pulang sekolah kita cegat. Gimana?
Kita juga udah mundur dari Warrior.
Gue sempat gak percaya sama omongan lo.
Ya syukur deh guys.
Emang cuman itu satu-satunya cara.
Buat menghentikan peperangan ini.
Saya seneng lihat kalian kompak kayak gini.
Boleh kepo nggak? Kayak
Oh iya, itu maksudnya.
Kita lagi jadi teletabis, Pak.
Lucu. Kita tuh udah mutusin.
Kalau kita keluar dari geng kita.
Geng motor maksudnya, Bang.
Ini baru namanya murid-murid saya.

Biar kayak Teletubby.
Naik sini aja, Pak. Nah.
Saya bangga sama kalian sudah tidak lagi.
Jadi geng motor.
Harus jadi geng sekolahan.
Pinter, rajin belajar.
Lo ngasih gue nomor salah-salah, lo tau gak?
Gue sampai salah sambung. Gue.
Digodain sama nggak tahu tuh om om, mas mas atau siapa.
Gue gak tau deh.
Ya ampun Cindy, kalau jadinya kakek-kakek gimana? Iyo.
Gak apa-apa kan siapa tau ganteng.
Lebih ganteng daripada Boy? Iya kan?
Tapi emang beneran nomornya salah?
Perasaan enggak deh, orang gue dapet nomornya dari Ian.
Eh, tapi mungkin deh.
Imut-imut, ganteng gitu.
Biasa aja sih, cuma ya udah.
Diimutin aja gak apa-apa.
Mondi digebukin sama anak anak warior.
Karena dia nungguin gue.
Sekarang dia lebih berpikiran lagi dong kalau gue tuh jadiin umpan sama si Boy.
Padahal tadi tuh gue telat gara-gara apa?
Coba gara-gara gue dikejar-kejar sama anak-anak serigala.
Kayaknya lo harus kasih tau Boy deh.
Iya, tadi tuh soalnya Mondi sempet ngancem gitu.
Warrior hari ini juga.
Ayo udah deh, gue.
Gue telepon aja deh Ian ya.
Yaudah, yaudah sayang.
Makasih banget ya infonya ya.
Tadi Alex cerita sama kita.
Kalau dia tuh habis gebukin Mondi.
Bahaya nih, men.
Kita pasti dicari sama dia, Boy.
Apalagi dia pikir.
Lo yang ngejebak dia lewat Raya.
Jadi tadi Alex cerita abis gebukin Mondi tuh.
Pas Mondi lagi ketemu sama Raya?
Dia cerita semuanya.
Pasti Mondi bakal balas dendam sama kita.
Gue tuh gak mau ribut sama mereka.
Kita harus cari cara.
Biar kita tuh bisa damai sama dia, ya.
Kayaknya kita nggak bisa damai lagi, Boy.
Mereka pasti akan balas dendam sekarang.
Ya mau gak mau kita harus bela diri.
Aku yakin banget, mah.
Aku yakin banget kalau Reva.
Yang selama ini ngerjain aku, Ma.
Dan aku gak tahu harus berbuat apa.
Aku udah berusaha baik sama dia.
Tapi dia selalu ngerjain aku.
Kamu tuh anak pintar, Adriana.
Kamu harusnya jangan diem aja dong.
Kalau dikerjain kayak gitu.
Kamu bales dia.
Tapi bermain cantik.
Ma, aku takut kalau ketahuan sama Mas.
Nanti kalau ketahuan.
dia bakal ngerjain aku
Pasti bisa marah besar, Ma.
Ya jangan ketahuan dong sama Pak B.
Sama sebenarnya sama Reva kan.
Yang sering ngerjain kamu.
Tapi nggak ketahuan kan sama Pak Be?
Aduh, aduh, gimana dong?
Kita harus ngelakuin sesuatu nih.
Kita harus bantu Boy.
Aduh iya, kita harus bantu Boy, tapi gimana caranya, Mas?
Kita ikutan langsung terjun ke lapangan.